Perjuangan saudara-saudara juga sangatlah berat, saya tahu.
Gemblengan untuk saudara-saudara juga sangatlah hebat.
Gemblengan yang membuat ketahanan mental dan fisik saudara menjadi prima.
Menjadikan saudara-saudara sebagai putra-putri terbaik bangsa Indonesia.
Karena itu, saya sekali lagi mengucapkan selamat dan sukses.
Dan saya bangga bisa melantik saudara-saudara.
Para kesatria muda.
Para perwira remaja TNI dan Polri yang saya banggakan.